Warga negara Indonesia yang akan dikarantina atau yang sudah menjalani masa karantina hari ini dan juga observasi.
Sudah tiba di Pulau Sebaru Kecil pada Jumat siang tadi.
Lalu seperti apa proses pemindahan serta mengapa sebenarnya Pulau Sebaru kecil ini dipilih menjadi lokasi observasi?
Saya mau ajak Anda, kita akan jalan-jalan ke Pulau Sebaru di Kepulauan Seribu.
Kita lihat ini dia.
Warga negara Indonesia yang berasal dari kapal pesiar World Dream.
Ini bertolak dari Hong Kong dan sudah dijemput di Selat Duria menggunakan KRI Suharso pada hari Rabu kemarin.
Nah, Selat Durian adalah kawasan perairan ya yang berada di Provinsi Kepulauan Riau yang berada di antara Pulau Durian dan juga Pulau Sanglar.
Nah, para WNI ini dipindahkan menggunakan sekoci ke KRI Suharso dan kemudian dibawa menuju Pulau Sebaru Kecil untuk dikarantina dan diobservasi.
Lalu, di mana sih sebenarnya?
Letak Pulau Sebaru Kecil ini? Kita lihat Pulau Sebaru Kecil berada dalam wilayah administrasi Kelurahan Pulau Kelapa, Kepulauan Seribu.
Sebagai informasi, Pulau Sebaru Kecil ini dulunya, Anda tahu nggak sih, pernah digunakan sebagai tempat rehab atau rehabilitasi pengguna narkoba.
Berbeda dengan Pulau Sebaru Besar yang dikenal sebagai salah satu destinasi wisata di Kepulauan Seribu.
Lalu kenapa observasi harus ditempatkan di pulau ini sebenarnya?
Berdasarkan evaluasi dari proses karantina.
Sebelumnya yang berlangsung di Pulau Natuna yang pada saat itu menuai kontra, protes, tentangan dari masyarakat sekitar.
Akhirnya dipilih Pulau Sebaru ini karena tidak berpenghuni.
Jadi ini nggak ada penghuninya.
Selain itu, pulau-pulau di sekitarnya pun juga kosong, tidak berpenghuni.
Meskipun tanpa penghuni, nah pulau dengan luas 16,6 hektar ini punya cukup fasilitas untuk observasi.
Ada 8 bangunan yang bisa digunakan dengan fasilitas.
Tempat tidur, dapur, ada air bersih juga tentunya.
Sementara itu akses menuju Pulau Sebaru dapat ditempuh dengan perjalanan 3,5 jam menggunakan kapal cepat yang bertolak dari Pelabuhan Marina Ancol, Jakarta Utara.
Nah, terkait juga dengan akses nantinya khusus selama observasi dilakukan di pulau ini, akses transportasi laut, udara juga disiapkan.
Saat ini di Pulau Sebaru Kecil tengah dibuat helipad.
Yang diharapkan dapat.
Beroperasi selekas atau secepat mungkin.
Dan observasi di Pulau Sebaru ini dijadwalkan akan berlangsung selama kurang lebih 14 hari atau 2 pekan.